Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan Mahfud MD dan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Terlibat saling adu argumen terkait kasus pelanggaran protokol kesehatan pimpinan Front Pembela Islam Rizieq Shihab.
Ridwan Kamil menilai bahwa seluruh kekisruhan yang berlarut-larut ini dipicu oleh pernyataan Menko Polhukam Mahfud MD.
Yang mengizinkan penjemputan Rizik Sihab di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten 10 November silam.
Habib Rizieq ini pulang ke Indonesia untuk melakukan revolusi akhlak.
Revolusi akhlak itu akan menimbulkan kebaikan, oleh sebab itu semuanya harus tertib.
Silakan menjemput, tapi tertib, rukun, dan damai seperti yang selama ini dianjurkan oleh Habib Rizieq.
Emil menilai izin yang dikeluarkan Mahfud MD tersebut ditafsirkan oleh massa FPI.
Sebagai pembenaran kedatangan mereka.
Menjemput Rizik Sihab ke Bandara Soekarno-Hatta.
Pernyataan Menko Polhukam tersebut juga dinilai Emil sebagai diskresi pemerintah.
Terhadap pemberlakuan PSBB di DKI Jakarta maupun di Jawa Barat.
Dalam Islam, adil itu adalah menempatkan segala sesuatu sesuai dengan tempatnya.
Jadi beliau juga harus bertanggung jawab.
Tidak hanya kami-kami, kepala daerah yang dimintai klarifikasi.
Jadi semua punya.
Peran yang perlu diklarifikasi.
Hanya berselang beberapa jam, pernyataan itu ditanggapi oleh Mahfud.
Lewat akun Twitternya, Mahfud mengakui memberi diskresi bagi penjemputan Rizik di Bandara Soekarno-Hatta.
Ia juga mengakui memperbolehkan jemaah mengantar Rizik ke rumahnya di Petamburan.
Namun Mahfud menegaskan, diskresi itu hanya diberikan pada saat kepulangan Rizik.
Diskresi itu tak berlaku bagi kerumunan yang ditimbulkan Rizik dalam berbagai acara di hari-hari berikutnya.
Perdebatan tak berhenti di situ.
Emil membalas cuitan Mahfud lewat akun Twitter @ridwankamil.
Mantan wali kota Bandung itu kembali mempertanyakan alasan polisi hanya memeriksa kepala daerah.
Menurutnya, pemerintah pusat juga punya andil dalam memberi diskresi kerumunan di Bandara Soekarno-Hatta.
Ridwan Kamil juga mempertanyakan mengapa polisi tidak melakukan pemeriksaan kepada Gubernur Banten Wahidin Halim soal kerumunan massa FPI di wilayahnya.
Padahal kerumunan massa FPI yang menyebut Rizik Sihab terjadi di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Jawa Barat diperiksa, DKI diperiksa.
Kenapa peristiwa di bandara tidak diperiksa?
Berarti kan harusnya bupati tempat bandara yang banyak itu, gubernurnya juga harusnya mengalami perlakuan hukum yang sama seperti yang saya alami sebagai warga negara yang baik, kan begitu.
Menanggapi hal itu, Wahidin Halim enggan disalahkan.
Rizik Sihab menjadi kewenangan pihak bandara, bukan Pemprov Banten.
Jadi aneh ya, kalau ada orang selalu mengkait-kaitkan antara kerumunan yang di bandara dengan tanggung jawab hukum bagi pemerintah Provinsi Banten maupun kota dan kabupaten.
Jangan lalu kami yang ada di
Banten itu persalakan.
Hingga saat ini, meski telah menaikkan statusnya ke penyidikan, Polda Jawa Barat belum menentukan tersangka dalam kasus kerumunan Megamendung.
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.